Yang pasti udah 10 juta ke atas. 10.
Juta rupiah.
Jangan sampai kedengeran pedagang lain ya Bu ya.
Kalau buat belanja, uang 500 ribu mungkin akan habis ya dalam sekejap.
Nah, gimana kalau uang itu kita jadiin modal usaha gerobakan?
Nah, saya akan ajak Anda jalan-jalan sambil jajan.
Sambil melihat peluang cuan dari bisnis yang menggunakan modal kecil.
Siapa tahu ini menginspirasi Anda untuk menjadi pengusaha.
Saya coba menjajaki jajanan di daerah Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Tak banyak yang mengetahui bahwa perjualan daging burger yang dibungkus kulit lumpia.
Ternyata mampu mengantongi untung melimpah setiap harinya.
Ipul yang dulunya bekerja sebagai tukang ojek.
Mulai berganti profesi menjadi penjual lumpia.
Biflumer sejak tahun 2019.
Ia mengaku tidak ada resep khusus dalam menyajikan dagangannya.
Berawal hanya untuk Rp60.000 per hari.
Perlahan tapi pasti, keuntungannya terus meningkat.
Modal awal ia hanya mengeluarkan kocek sebesar Rp200.000 untuk bahan olahan lumpia.
Dari awal 2019 buka, tuh gimana dulu awalnya?
Ya alhamdulillah sih Mbak, awal buka sih ngerintis ya.
Yang namanya merintis ya emang dapatnya waktu pertama kali itu awal.
Dapat 60.
Ribu, Mbak, sehari.
Terus hari kedua naik lagi ke 300.
hari ketiganya udah naik ke enam ratus
600. Alhamdulillah sih Mbak, sampai sekarang udah alhamdulillah.
Bisa jual sekitar 200 porsian lah, kurang lebih 200 porsian.
Porsi sehari.
Sekarang saya tertarik mencoba camilan manis.
Dan mata ini tertuju pada Japa.
Pancake Souffle. Itu loh cake fluffy yang viral di Pasar Lama Tangerang.
Memulai usaha sejak awal pandemi.
Awalnya, Leni berulang kali gagal dalam membuat pancake yang sempurna.
Dengan pantang menyerah, setelah 2 bulan ia mulai bisa menemukan formula pancake-nya.
Namun sebagai penjual gerobakan di tempat terbuka, cuaca kerap menjadi kendala.
Kita kendalanya itu di suhu kompor sama angin kencang.
Karena di luar.
Nah, saat itu kan musim hujan, angin, ya kan.
Tapi biarpun kayak gitu, kita tetap ada yang orang penasaran pengen beli.
Ditungguin hujan-hujan juga.
Berarti kalau dari awal kalau dirata-ratain itu berapa Kak modal awalnya?
Untuk di awal buka.
Iya, di awal buka.
Dengan semua perabot.
sekitar rp tiga ratus
300 ribu. 300 ribu. Udah bisa memulai usaha ini ya, Kak?
Nah, waktu 300 ribu itu untungnya kakak berapa?
Itu kan kita main 1 kilo telur itu aku dapat 600 ribu.
Keuntungan yang Kakak dapat selama sebulan nutup banget, Kak?
Kalau lagi sebulan itu kita bisa dirata-ratakan sampai 18.
20 juta. Omset.
Paling kecil ya. Paling kecil.
Di pusat jajanan sore murah meriah di PSB Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Menyajikan jajanan mulai dari sempol hingga kerang balado.
Tapi perhatian saya tertuju pada ibu penjual spaghetti ini.
Ibu Siti jualan spaghetti baru setahun terakhir.
Bertahun-tahun ia bolak-balik gagal dalam berjualan berbagai kuliner.
Namun akhirnya ia menemukan jodoh rejeki dengan kuliner spaghetti.
Aku mau coba yang bolognese ya, Bu, ya.
Nah, kalau misalnya ditanya omsetnya berapa nih Bu sebulan?
boleh sambil bikin
Boleh sambil bikin, Bu.
Kayaknya rahasia nih.
Yang pasti udah 10 juta ke atas. 10.
Juta rupiah.
Jangan sampai kedengeran pedagang lain ya, Bu ya. 10.
Juta sehari, Bu?
Hitungan per bulannya. Oh.
Gaji buat Oke, ini.
Emang berapa orang nih Bu timnya?
Bukan tanpa kendala.
Berjualan dengan usaha gerobakan tentu menghadapi penurunan omset jika sedang turun hujan.
Namun tak perlu khawatir untuk memulai sebuah usaha.
Dari ketiga pedagang tersebut, kita bisa belajar bahwa jika sebuah usaha dirintis dan digeluti dengan sungguh-sungguh.
Maka hasilnya tidak akan mengecewakan.
Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.